Komite Nasional Keselamatan Transportasi atau KNKT menyelidiki penyebab musibah kecelakaan pesawat latih Cessna di Cirebon, Jawa Barat.
KNKT belum bisa menyimpulkan penyebab kecelakaan karena baru memeriksa bangkai pesawat yang jatuh.
Rabu 31 Agustus, tim KNKT terjun ke lokasi jatuhnya pesawat latih Cessna 172 PKKWT milik Sekolah Penerbangan Aviation Academy.
Pesawat tersebut jatuh di persawahan di Desa Banjarwangunan, Cirebon.
Didampingi tim Basarnas, petugas KNKT langsung menyelidiki bangkai pesawat.
Proses penyelidikan itu pun sempat terganggu karena lokasi diguyur hujan deras.
Tim KNKT memeriksa satu persatu bagian pesawat dan area sekitar lokasi untuk mengumpulkan data di lapangan.
Petugas mulai memeriksa mesin bagian depan yang rusak, baling-baling pesawat, hingga bekas jejak jatuhnya pesawat di lokasi.
selain itu tim knkt mencari pesawat yang berbeda
Meminta keterangan instruktur dan siswa penerbang yang menerbangkan pesawat nahas tersebut.
Setelah mengumpulkan data, petugas berencana memindahkan bangkai pesawat ke Bandara Panggung untuk kembali diperiksa.
instrumenya bagaimana terbangnya bagaimana di atas mesinnya bagaimana
Dari kondisi mesin sendiri saat ini gimana, Pak?
Tampoco.
Makanya saya belum tanya yang bersangkutan, apakah mati di atas, apakah mati di bawah.
Hingga kini tim KNKT masih mengumpulkan data di lapangan.
Untuk memudahkan pemindahan bangkai pesawat, rencananya bagian sayap akan dilepaskan setelah pengumpulan data selesai dilakukan.